Trauma warga belum usai.
Setelah 2 pekan lalu, banjir bandang menghantam Dusun Pangana.
Desa Bolapapu, Kecamatan Kulawi, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Dan menewaskan dua orang warga.
Rabu pagi pada pukul 8.55 waktu Indonesia Tengah.
Warga kembali dikejutkan dengan guncangan gempa.
Gempa bumi dengan magnitudo 4,8 itu berpusat di arah tenggara Kulawi.
Saat gempa terjadi, warga tengah menyiapkan ibadah Natal di gereja setempat.
Dari kesaksian salah satu warga Bolapapu, jemaat gereja sempat panik.
Kita bataria semua, Pak.
Saya kan sementara duduk, bagoyang saya punya bangku.
Saya pikir digoyang, padahal gempa bumi.
Orang Bantaeng semua.
Tapi tidak ada sempat panik.
Ada yang sempat panik.
Yang duduk di sebelah sana itu keluar di luar semua orang.
Kalau kita dalam gereja Huntara itu.
Kita pikirkan tidak apa-apa, kuat.
Yang sebelah sana itu tidak dapat dorang punya tempat duduk.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Sigi pun kembali memperpanjang masa tanggap darurat.
sampai satu januari dua ribu dua puluh
BPBD juga terus menyiapkan bantuan bahan-bahan pokok bagi warga setempat.
Untuk korban tidak ada, kalau panik kan wajar.
Trauma toh. Itu saja. Apa yang dilakukan oleh BPD untuk terus ini?
Mengingatkan warga agar tidak terlalu panik ketika bencana datang.
Seperti biasa.
Mengambil tindakan untuk memberitahukan untuk ke tempat-tempat yang lebih aman.
Sebagian besar wilayah Kulawi memang berada di jalur sesar Palu Koro.
Yang merupakan sesar paling aktif di Sulawesi Tengah.
Jafar Bua, Sigi, Sulawesi Tengah.